Terinspirasi dari gua di Santorini, Yunani,
Sebuah tempat makan di Bandung menyulap setiap sudut ruangannya seperti di dalam gua.
Selain menyantap hidangan, pengunjung bisa berburu foto terbaik.
Yang unik di tempat ini adalah adanya beberapa lubang gua dengan pemandangan gemerlapnya lampu kota Bandung.
Saat memasuki tempat di Jalan Dangdeur, Bandung ini, suasana benar-benar mirip seperti di dalam sebuah gua.
Hanya saja, gua di sini semua berwarna putih, seperti gua di Santorini, Yunani.
Konsep gua ini gabungan dari gua-gua yang berada di Greece, Yunani.
Setiap ruangan pun memiliki nama yang berbeda-beda, seperti Strafomiti Cafe, Megalakos Cafe, dan Petralona Cafe.
Gua ini juga menyajikan pemandangan lampu kota Bandung. Ya.
kau menyajikan pemandangan lampu kota bandung
Resep ini sebenarnya dari Yunani ya.
Sengaja membawa konsep itu ke Indonesia supaya orang Indonesia yang nggak bisa pergi ke sana juga bisa merasakan.
Gimana sih rasanya nikmatin gua di Santorini itu gimana sih gitu.
Gua-gua ini tak hanya enak dipandang, tapi juga bisa membuat Anda kenyang.
Unik banget, suka banget. Terus.
Suasananya juga enak banget, bisa main sama keluarga, makanannya juga lumayan enak.
gua dari taiwan dan gua pikir tempat ini sangat seperti salah satu

Sebelum kita menikmati lebih jauh suasananya, mari kita intip pembuatan salah satu menu andalan di resto ini, yaitu Asian Fish Blue.
Pertama, kita buat dulu mayonnaise biru dan kuningnya.
Mayonnaise dicampur orange sirup dan blue curacao.
Selanjutnya, lumuri semua bagian ikan dori dengan tepung terigu.
Sajikan bersama sayuran kentang, paprika, dan bawang bombay yang sudah ditumis.
Makanannya enak, tapi yang terpenting adalah suasananya yang unik.

Merasakan seperti di gua sungguhan.
Jadi pada zaman dahulu rumah gua seperti ini dibangun oleh masyarakat menengah ke bawah di Santorini untuk melindungi mereka dari angin yang kencang.
Selain Asian Bluefish, beragam menu pilihan lain siap memanjakan lidah Anda.
Dian Permatasari, Bandung.